Mama udah sita HP Meli.
Lah, kok sebel sama mama?
Eh, HP itu derita kamu.
Jangan bawa-bawa mama ya.
Sekarang udah beberes sana, pakai sepatu, cepetan ikut.
Mama tuh mesti ada orang yang ngangkut barang-barang mama buat belanjaan itu loh.
Beras segala macam gak ada yang ngangkutin.
Mendingan kamu aja.
Lah, kok ogah?
Ya udahlah, jangan kayak orang susah.
HP sita 2 bulan ya.
Jangan, Mama. Mama.
Tega. Mama pikirkan, Meli ini anak mama atau bukan?
Kalau nggak nolongin berarti bukan.
Aduh, Mas B lagi nelfon.
Kalau enggak gue angkat, dia nanti makin rese.
Mas kangen pengen ketemu sama kamu.
Mas ke tempat kamu ya.
Aku lagi nggak di rumah, Mas. Aku lagi di luar. Kita ketemuan di luar aja ya, Mas.
Kok.
Kok ketemu di luar?
Kamu jangan minta ketemuan di luar dong.
Gimana sih? Dia kan jadi gak bisa lihat kondisi kamu yang mengenaskan.
Repot nanti kalau nggak jadi beliin rumah.
Mas, denger suara aku, Mas, Mas.
Ya udah deh kita ketemuan di kontrakanku aja.
Aku juga udah mau nyampe kontrakan nih.
Ya udah kalau gitu caranya Mas.
Aku langsung ke kontrakan, oke?
Tas, tas, tas di dalam. Dah, Ma.
Kenapa gue kepikiran terus ya?
Semoga aja Reva baik-baik aja di sana.
Gimana keadaan lo, Boy? Udah mendingan?
Ya, alhamdulillah udah mendingan lah.
Bagus deh kalau gitu.
Oh iya, selamat dulu dong. Yang temanku juara Iya, belum
MMA.
Gue bawain susu buat lo.
Tadi gue ketemu nyokap lo di jalan.
Terus mobilnya kayak mogok gitu.
Pas gue tanya sih katanya dia lagi buru-buru mau syuting.
Udah gitu, abah gue yang nganterin.
Ah, enggak, santai aja boy.
Oh iya.
emang lo berdua kenapa
Apa?
Protektif banget abahnya Raya tuh.
Ya biasa lah, nyokap sama bokap gue tuh emang sibuk.
Sibuk sama kerjaan.
Reva sih tadi pagi ke sini.
Gue sama Reva ada masalah lagi.
Masalah apa lagi sih, Boy?
Ya gue sih gak tau masalahnya apa, Mon.
Tadi kan gue udah mulai deket lah sama Reva.
Dia bilang kalau gue gak boleh deketin Reva lagi.
Kasian banget ya lo sama Reva.
Ada aja masalahnya.
Kalau gini sih sama aja lu kasusnya sama gue, Boy.
Kalau kamu kan sama Abah masih diizinin buat ketemu sama
Aduh.
Iya sih, cuma tetep aja.
Abah kamu tuh udah kayak hansip. Ya.
Gimana mau tenang coba pacar.

Enak tuh bertiga terus kita.
Ya Mon, itu bagus lah.
Itu namanya abahnya Raya tuh sayang sama lo.
Bisa jadi sih.
Gimana ini? Apa pakai disita? Jadi gua harus apa?
Nanti Bebe Piano.
Ngabarin gue gimana?
Bebek Melmel ke mana ya?
Gua SMS, gua WhatsApp, kok nggak balas-balas sih?
Mana tuh anak?
Aku kirim lagi deh.
Sekarang malah nggak kekirim.
Ih, ditelepon malah nggak aktif.
Aduh, kenapa nih Bebek Melmel?
Jangan-jangan terjadi sesuatu sama Bebek Melmel.
Apa gue samperin aja ke rumahnya?
Tapi ntar emaknya malah ngamuk lagi sama gue.
Gimana dong? Aduh.
Bodoh ah, gua ke rumahnya aja.
Anterin nyak belanja ya.
Nya mau beli bahan makanan buat pesenan di Pak Haji.
Soalnya dia mau ngadain acara selamatan rumahnya yang baru.
Ya, Mak. Emang harus sekarang ya, Mak?
Lah iya, masa emak naik angkot kagak keburu dah.

Emak mau beli bahan buat bikin dodol sama soto Betawi.
Iya, emak juga mau beli daging yang seger-seger itu.
Tahu kagak lo?
Soalnya ini pesanan khusus dari Pak Haji.
Dia demen banget masakan emak.
Waktu Babe lu masih ada, dia sering banget makan di sini.
Makanya dia pesen catering sama emak.
Walaupun emak bukan tukang catering beneran.
Jadi emak mau bikin soto Betawi?
Kebetulan nih kalau emak bikin soto Betawi.
Nanti gue kirim buat nyokapnya Bebek Melmel, pasti suka.
Yaudah, Mak. Ian anter ya, Mak.
Tapi mau bikin soto Betawinya lebihan nih.
Soalnya Ian mau kasih ke orang yang sangat spesial dalam hidup Ian.
Bujuk deh lo, pakai spesial. Emang siapa yang mau kasih?
Mak kenal kagak?
Ya, emak. Ntar aja Ian kasih taunya.
Ya, ntar juga mau tau sendiri.
Yang penting emak bikinnya lebihan dulu.
Ya elah, pakai rahasia segala.
Udah cepetan jalan.
Mak buru-buru nih ya.
Gue yakin mamanya Bebek Melmel pasti suka.
Apa, Mam?
Gitu kayak jemuran belum kering.
Eh, Mel, daripada sendirian di kamar mendingan.
Ikut mama yuk.
Ya ke mall lah belanja bulanan, udah pada habis semua.
Mama udah gak sampoan seminggu nih.
Hah, jorok banget.
Ikut cepetan.
Meli sebel sama mama.
Mama udah sita HP Meli.
Lah, kok sebel sama mama?
Eh, HP itu derita kamu.
Sekarang udah beberes sana, pakai sepatu, cepetan ikut.
Mama tuh mesti ada orang yang ngangkut barang-barang mama buat belanjaan itu loh.
Beras segala macam gak ada yang ngangkutin.
Mendingan kamu aja.
Lah, kok ogah?
Ya udahlah, jangan kayak orang susah.
HP sita 2 bulan ya.
Meli ini anak mama atau bukan?
Kalau nggak nolongin berarti bukan.